Kita mulai topik yang pertama, Anda pernah mengomentari atau mungkin sebaliknya dikomentari hal-hal yang berhubungan dengan fisik.
Nah, kini komentar-komentar yang berupa penghinaan fisik terhadap tubuh bisa berujung pidana penjara.
Segala bentuk body shaming di ruang publik dan media sosial dapat berujung laporan kepada pihak kepolisian. Bagi sebagian besar kaum perempuan, ungkapan seseorang yang mengomentari fisik tubuh akan terasa menyakitkan. Entah itu memang bentuk komentar atau basa-basi semata, yang jelas perempuan akan menjadi risih dan tak nyaman.
Dan muncul tak melulu dalam pertemuan tatap muka, namun juga melalui komentar di akun media sosial.
Body shaming pun tak selalu dilontarkan dari mulut lawan jenis.
Tak jarang body shaming pun terlontar dari mulut sesama perempuan.
Namun kini, basa-basi berbau body shaming dapat berujung bui.
Body shaming atau penghinaan fisik di media sosial maupun ruang publik dapat dilaporkan ke kepolisian.
Dan dijerat Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik maupun delik pidana umum.
Kepada cnnindonesia.com, Direktur Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya Kombes Adi Derian mengatakan,
Bahwa korban body shaming dapat melaporkan hal tersebut kepada polisi.
Kata-kata yang dianggap menghina atau masuk dalam kategori body shaming merupakan ucapan yang bisa menyakiti orang lain.
Dan mengganggu serta membuat korban merasa tidak nyaman.
Sementara jika body shaming terjadi melalui media sosial,
Pelaku bisa dijerat pasal 27 ayat 3 Jungto.
Pasal 45 ayat 3 Undang-Undang ITE dengan pidana penjara maksimal 4 tahun dan denda maksimal 75 juta rupiah.
Jika body shaming terjadi di muka publik dan diketahui banyak orang,
Maka dapat dijerat pidana umum melalui pasal penghinaan yang masuk dalam pasal 315 KUHP.
Mengolok bentuk fisik seseorang atau body shaming.
Menurut psikolog Universitas Indonesia Bonasardo,
Merupakan ungkapan yang ditunjukkan kepada.
Seseorang dengan tujuan menjelek-jelekan atau mendiskreditkan kondisi fisik seseorang secara keseluruhan atau spesifik.
Mulai dari wajah, rambut, hingga bagian tubuh lainnya.
Studi Fitrated menunjukkan.
Dari 1.000 pria dan wanita,
Persen wanita pernah diejek karena penampilannya.
Sedangkan pria sebesar 86,5%.
Jadi berhati-hatilah saat berkomentar ya.
Jangan sampai basah basi justru berujung masuk bui.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Jadi harus dicamkan ya ketika Anda bersosialisasi atau ketemu teman-teman Anda di suatu tempat.
Jangan asal ngomong, jangan asal basa-basi juga.
Nah, ini sebagai sosok yang paling
Sering tampil di layar kaca, kita lihat kehidupan selebritas, kemudian artis ini kerap menjadi sorotan.
Jadi banyak kritikan juga kepada selebritas selebritas tersebut.
Nah, salah satunya adalah bentuk kritik yang dirasakan adalah body shaming.
Banyak di antara mereka yang mendapatkan perundungan karena fisik atau bentuk tubuhnya melalui kolom komentar akun media sosial.
Karenanya tak sedikit deretan selebritas yang berani dan juga lantang alias vokal menyuarakan perlawanan terhadap body shaming.
Kehidupan glamor para artis kerap menjadi sorotan.
Mulai dari prestasi, permasalahan pribadi, hingga komentar-komentar pedas yang menyoroti bentuk tubuh atau fisik mereka.
Ya, selebritas pun tak luput dari body shaming.
Penyanyi Audi Item tak jarang mendapat komentar berbau body shaming.
Melalui akun media sosialnya.
Warganet berkomentar agar dirinya melakukan diet dan berolahraga agar tubuhnya kembali seperti sebelumnya.
Namun pada akun media sosialnya pada bulan Juli lalu, ia justru melawannya dengan mengatakan bahwa ia nyaman dengan memiliki tubuh yang ia punya.
Ada juga Eva Celia, penyanyi yang pernah mendapatkan komentar dari penggemarnya bahwa tubuhnya terlalu kurus.
Melalui akun Instagramnya pada Februari lalu,
Ia pun melawan dengan menghapus komentar-komentar yang berbau body shaming karena menurutnya body shaming bukan hanya memberikan pengaruh negatif untuknya.
Namun juga siapa pun yang membacanya.
Hal yang serupa juga terjadi dengan Sheryl Zenavia.
Yang mendapatkan body shaming bahwa dirinya terlalu kurus dan tak pantas mengenakan baju yang terbuka.
Pada September 2017 melalui akun Instagramnya,
Ia pun melawan dengan membalas bahwa ia akan melawan semua orang yang melakukan body shaming.
Ia pun berkata bahwa dirinya menyukai tubuh yang ia miliki dan tidak perlu membentuk tubuhnya sedemikian rupa agar sesuai dengan apa yang diinginkan orang lain.
Dari selebritas Hollywood, ada model Gigi Hadid pun pernah mendapatkan body shaming bahwa dirinya terlalu gemuk.
Sebagai seorang model, bentuk tubuh kurus seperti menjadi sebuah keharusan.
Publik pun secara tak langsung menyebut seorang model wajib memiliki bentuk tubuh sempurna.
Ketika Gigi muncul di panggung catwalk Versace Spring Summer 2016 di Milan,
Ia pun mengunggah momen tersebut di akun Instagramnya.
Tapi justru foto tersebut mengundang kritik pedas terhadap bentuk tubuhnya yang dinilai terlalu gemuk untuk seorang model.
Kiki pun menulis surat terbuka di akun Instagramnya yang ditujukan kepada orang-orang yang tak suka dengan bentuk tubuhnya.
Tak sampai di situ, setelah kurus ia pun dikritik terlalu kurus akibat diet yang terlalu.
Keras. Padahal bentuk tubuh kurus tersebut disebabkan penyakit Hashimoto yang ia derita.
Di tahun yang sama dan melalui akun Instagramnya, Gigi pun melawannya dengan berkata bahwa ia mencintai.
Tubuhnya yang dulu dan sekarang. Yang mendorong semua orang yang mendapatkan body shaming untuk.
Tidak mempedulikan kata-kata orang yang mencibir fisiknya. Selain Gigi, ada juga Jennifer Lawrence.
Yang kerap mendapatkan komentar terhadap fisiknya dan yang menyuruhnya untuk melakukan diet. Pada
Tahun 2017 melalui akun Instagramnya, ia sempat melawannya dengan menggaungkan stop body shaming.
Dan mengatakan agar orang-orang lebih memperhatikan diri sendiri dibandingkan mengkritik orang lain.
Bella Huta Barat, CNN Indonesia.
Ya, ngomong-ngomong soal body shaming, dari sosok berikut ini kita akan bisa lebih jelas lagi untuk
Memahami seberapa menyakitkan sih menerima komentar atau ungkapan yang berbau body shaming dan apa yang
Ia lakukan ya berdasarkan pengalamannya untuk melawan body shaming itu? Langsung kita tanya dengan
Karina Rizkita. Oke, melalui sambungan telepon. Karina, selamat malam. Halo, selamat malam. Karina, kamu mendapatkan
Perlakuan lah ya yang berbau body shaming gitu. Kayak gimana sih, apa komentar-komentar yang
Menyakitkan itu? Oh, banyak banget, dari mulai gendut banget, dari mulai dibilang gajah, sampai segala.
Macem bentuk ejekan kayak udah jadi makanan sehari-hari waktu itu. Oke, waktu itu tuh waktu
Kapan? Waktu mungkin dari paling sering sih sebenarnya dulu waktu masih SMA, mungkin waktu tahun 2009. Oke. Selama SMA tuh kamu merasakan. Iya.
Kamu duduk di bangku SMA dan apa komentar-komentar itu tuh kamu dapatkan dari lingkungan terdekat?
Tapi juga bahkan dari orang asing yang baru aku temuin pun mereka kayak nggak ada rasa segan sama sekali untuk body shaming gitu.
Oh iya, justru dari keluarga pun kamu juga merasakan body shaming itu?
Oh iya, iya jelas dari keluarga.
Kayak mungkin itu sebenarnya komentar-komentar yang kayak termasuk dari basa-basi gitu ya.
Kan kalau udah lama gak ketemu, terus tiba-tiba komentarnya, "Ih, kok sekarang gendutan ya?"
Kayak gitu gitulah, Mbak.
Oke, dan lama kelamaan kamu kayak udah kebal kali ya, udah terlalu terbiasa dengan hal-hal seperti itu.
Tapi momen gini, dari kecil kemudian sampai dengan kamu duduk di bangku sekolah, bangku SMA.
Momen yang paling bikin kamu gerah banget dengan komentar komentar orang orang kayak gitu tuh kapan?
Kapan ya? Mungkin karena terlalu sering, jadi kayak hampir setiap dapet itu tuh kayak nggak enak aja gitu, Mbak.
Jadi bawaannya tuh kayak sensitif gitu.
Oke, jadi gampang gampang bereaksi gitu ya, responsif lah ya.
Apa yang kamu balas, apa yang kamu lontarkan kembali ke orang-orang yang mengejek kamu dengan body shaming itu waktu itu apa?
Gini, sebenarnya kan kalau misalnya kita dapat body shaming gitu ya.
Kebanyakan orang-orang kan komentar kayak, ih dasar terlalu sensitif atau enggak terlalu tersinggung.
Nah, sementara ini gimana kita bisa bilang kalau itu tuh tersinggung?
Kalau kebanyakan orang yang dapat body shaming.
Itu merasa hal yang sama gitu.
Nah, ini tuh kayak nggak ada kesadaran dari pelaku body shaming gitu.
Karena mereka tuh belum merasakan dampak negatif dari body shaming.
Oh, asal nyeplos aja ya.
Asal nyeplos aja kayak gitu.
Dan kebanyakan sih cara aku ngerespon itu ya dengan cara nggak ngerespon.
Jadi ya udahlah diemin aja gitu.
Oh, kamu diem aja sama sekali nggak ngebales perkataan atau apa ucapan mereka.
Terus kamu sama sekali nggak bales ya?
Iya, karena kalau misalkan dibalas mereka justru jadi malah.
Makin kesenengan kan, malah makin ngata-ngatain gitu.
Sekarang kan kalau kamu ngomongin soal tadi pelaku.
Artinya mereka tuh kayak biasa aja ngelontarin hal-hal kritik negatif.
Soal fisik tubuh khususnya.
Sekarang kan udah ada nih aturan bahwa orang-orang yang melakukan body shaming gitu.
Bisa dilaporkan kepada pihak kepolisian, bahkan ada pasalnya bisa berujung pidana penjara.
Gimana nih buat kamu yang sebagai korban body shaming?
Legakah dengan adanya aturan seperti ini atau gimana?
Iya, nah pas pertama aku baca berita itu tuh jujur aja ngerasa seneng.
Karena aku merasa kayak pemerintah mulai ngasih perhatian dan mulai menganggap bahwa ini tuh adalah suatu permasalahan yang penting gitu.
Body shaming itu, jadi pemerintah punya kesadaran kalau body shaming itu bisa memberikan dampak yang sangat negatif buat seseorang.
Kayak jadi nggak percaya diri, bahkan bisa mengarah ke eating disorder.
Dan menurut aku sih.
Dengan adanya peraturan ini sangat amat membantu biar nanti tuh nggak ada korban-korban lainnya gitu dari body shaming ini.
Oke, dampak body shaming yang kamu terima selama ini apa ke kamu?
Mungkin secara psikologis, apakah kamu juga tadi seperti yang kamu sebutkan.
Bisa jadi orang tuh jadi depresi, kemudian jadi mengurung diri, terus jadi apa, eating disorder, jadi diet keras-keras gitu.
Kalau ke kamu sendiri gimana nih, Kak?
Oh ya, itu jelas banget ya.
Jahat banget jadi depresi.
Jadi merasa kayak kepercayaan diri jadi rendah, terus merasa kurang bisa diterima karena nggak sesuai sama standar standar kecantikan yang orang-orang bilang kayak gitu.
Dan ya itu pun secara nggak langsung bikin aku pengen merubah diri aku sendiri gitu.
Padahal sebenarnya sih kalau misalkan kita nggak mendengar omongan mereka, sebenarnya nggak ada yang salah kan ya dengan diri kita sendiri.
Dan efek negatif dari body shaming yang udah aku rasain sendiri adalah itu dia, ingin merubah diri sendiri, jadinya kayak pernah diet ketat juga.
Jadi nggak percaya diri, terus jadi ngalamin eating disorder, dan itu tuh nyembuhinnya lumayan agak lama juga sih.
Oh ya, kamu sempat eating disorder juga?
Untuk berapa lama tuh Kar waktu itu?
Lumayan agak lama sih, hampir setahun lebih.
Satu tahun lebih.
Satu tahun. Kamu juga diet keras-kerasan untuk menurunkan berat badan sampai sekarang?
Oh, sampai sekarang udah enggak sih, Mbak.
Oh enggak, kamu juga melakukan diet juga nih?
Oke, seberapa apa progres diet yang kamu jalani nih, seberapa seberapa besar progresnya?
Lumayan bisa dibilang berhasil juga sih.
Nurunin hampir 14 lebih kilo gitu. 14.
Kilo lebih. Jadi sebenarnya body shaming, komentar-komentar itu justru jadi pecutan buat kamu ya untuk membuktikan kepada mereka bahwa ini gue bisa loh ya gitu.
Iya. Terakhir Kar, ada pesan nggak dari kamu mungkin buat orang-orang yang mengalami body shaming dan juga suka melakukan body shaming?
Ya, kalau misalnya untuk orang yang jadi korban body shaming, saran dari aku adalah nggak usah dengerin kata-kata orang itu karena sebenarnya nggak ada yang salah dari diri kita sendiri.
Yang salah itu adalah orang yang melakukan body shaming itu sendiri.
Jadi kalau misalkan ada orang lain ngomongin jelek tentang kita, itu sebenarnya orang itu ngomongin jelek tentang diri mereka sendiri.
Oke, jadi body shaming, shame on you ya untuk pelaku-pelaku itu.
Oke, terima kasih Karina Rizkita sudah bergabung untuk CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Kita masih akan ngomongin soal body shaming. Sebenarnya apa sih yang melatar belakangi orang-orang tuh suka sekali mengungkapkan atau melontarkan ungkapan-ungkapan, komentar-komentar negatif yang berhubungan dengan fisik.
Kita akan bahas bersama Mbak Devi Ramawati, pengamat sosial. Mbak Devi, selamat malam.
selamat malam mbak tiffany
Mudah-mudahan Mbak Devi bukan salah satu orang yang juga pernah mengalami body shaming ya, enggak kan ya? Saya bentuk yang lain. Enggak dong ya.
Oke, Mbak Devi gini, kalau ngomongin soal body shaming kan sebenarnya bukan hanya di Indonesia saja.
Di luar negeri bahkan untuk artis, kemudian selebritas sekelas Hollywood pun mereka juga ternyata pernah merasakan body shaming nih, perlakuan ini.
Tapi kalau untuk di kita sendiri nih di Indonesia, kenapa sih orang tuh suka banget melontarkan pernyataan yang berbau body shaming?
Apa basa-basi atau gimana kan kadang-kadang ya, "Eh, apa kabar?" Gitu, "Kamu kok iteman sih?" Atau "Kamu kok kurusan? Kamu kok gemukan?" Gitu.
Ya, pertama ada kalau dalam istilah saya ada 3 P yang melatar belakangi kejadian itu.
Yaitu pertama patriarki, kedua patron klien, ketiga pengetahuan.
Patriarki ini erat kaitannya dengan bagaimana kemudian masyarakat itu, khususnya laki-laki misalnya, menjadikan bentuk celaan.
Cemooh dan sebagainya itu menjadi satu cara mereka untuk menunjukkan bahwa mereka berada di atas.
Apa namanya, relasi kuasa yang berbeda, apalagi ketika itu objeknya adalah perempuan.
Jadi apa namanya, perempuan itu selalu menjadi dianggap manusia kelas kedua.
Ini dalam budaya patriarki yang begitu kuat. Yang kedua, patron klien, ada hierarki.
Budaya hierarki di kita, di timur khususnya, membuat kemudian orang-orang yang sebenarnya praktek ini dilakukan sejak lama, Mbak, sebelum ada online sekalipun.
Tapi dulu bedanya adalah itu tidak terdeteksi dan tidak terdokumentasikan.
Kalau sekarang karena Nggak ada.
Jejak digitalnya ya.
Yes, tidak ada jejak digital. Padahal pelakuan itu sudah lama terjadi sebenarnya.
Patron klien hierarki, semakin tinggi seseorang itu kemudian semakin mudah dia kemudian melakukan.

nah orang yang berada di bawah posisinya itu tidak punya kemampuan dan tanda kutip tidak dibenarkan untuk memberikan kemampuan
Nah, orang yang berada di bawah posisinya itu tidak punya kemampuan dan tanda kutip tidak dibenarkan untuk memberikan perlawanan.
Karena faktor patron klien tadi, budaya timur yang harus selalu menerima, menerima, dan menerima misalnya.
Nah, yang ketiga adalah pengetahuan bahwa itu tidak benar, bahwa itu berdampak berbahaya seperti yang tadi disampaikan, bunuh diri dan sebagainya.
Itu datanya confirm secara akademis.
Nah, 3P ini yang melatar belakangi tetap terjadinya praktek-praktek body shaming dari offline ke online di era digital ini.
Oke, kemudian kalau ngomongin juga stereotip gitu.
Apakah mungkin.
Lingkungan atau masyarakat kita kok terbiasa ya, kok bisa terbiasa mungkin dengan adanya stereotip.
Kalau misalnya perempuan yang cantik itu adalah perempuan yang kurus gitu.
Atau mungkin kalau ngomongin soal fisik, pesek itu nggak cantik.
Yang cantik adalah perempuan atau orang-orang yang mancung gitu. Kenapa ada
Kalau itu P yang keempat.
Kolonial itu adalah sebuah penyakit mental ketika orang-orang yang lama dijajah oleh masyarakat barat.
Kemudian melihat segala sesuatu yang berasal dari barat.
Yang putih, yang mancung, dan sebagainya adalah sesuatu yang lebih baik.
Sehingga kemudian muncul obsesi dalam alam bawah sadar masyarakat yang begitu mengidolakan masyarakat barat tadi.
Ini yang terjadi, makanya berbeda sekali iklan-iklan kecantikan di timur misalnya dengan di barat.
Standar kecantikan kita sangat barat.
Ya, putih, mancung, rambut pirang dan sebagainya.
Badan bentuknya harus lekuk-lekuk barat seperti.
Seperti yang ada di iklan iklan barat dan sebagainya.
Justru tidak menonjolkan apa ciri khas identitas karakter dari orang-orang atau mungkin perempuan-perempuan Indonesia sendiri ya.
Oh tidak, karena 350 tahun kita lama dijajah oleh Barat.
Oleh Belanda khususnya.
Sehingga kita melihat bahwa orang yang hebat itu adalah orang barat.
Dengan ciri-ciri fisik yang A, B, C, D, E tadi.
Kalau untuk orang yang dikomentarin hal-hal yang berbau negatif soal fisik nih.
Body shaming gitu.
Kalau tadi sebelumnya ada Karina yang juga dulu pernah mengalami body shaming.
Katanya ini efeknya justru misalnya orang itu bisa depresi, kemudian ada eating disorder gitu.
Memang bisa seburuk apa sih Mbak Devi ini?
Ya, yang menjadi problem adalah proses apa namanya tanda kutip penjajahan mental tadi itu.
Kerap dilakukan justru di periode-periode di mana seorang individu itu memasuki masa pencarian jati.
Ketika itu dilakukan kepada saya yang sudah relatif dewasa, itu dampaknya tidak akan terlalu kuat ya.
Tapi ketika itu terjadi pada remaja yang memang masih mencari pola.
Dan masih belum memiliki pengalaman mengatasi tekanan dan sebagainya, ini akan menjadi berbahaya sekali.
Karena ditambah tadi masyarakat digital sekarang kan semakin rendah interaksinya secara offline.
Sehingga ketika dia kebingungan, dia merasa tidak nyaman.

Kemudian terjadi adalah dia memendam itu sendiri tanpa ada teman diskusi dan sebagainya.
Untuk meyakinkan dia bahwa itu adalah hal yang bisa dilawan dan tidak perlu kemudian menjadi satu beban kehidupan misalnya.
Karena memang sebagian besar anak sekarang hidupnya di dunia digital.
Jadi sekali mereka terjebak dalam perangkap penjajahan mental tadi, kecenderungan akan sulit keluar.
Iya, dan mirisnya lagi kita lihat ternyata orang-orang yang mendapat perlakuan body shaming ini bukan di usia-usia yang
Apa ya, yang remaja, puber, SMA atau ini.
Tapi dari kecil ya ternyata ya mereka juga mendapatkan body shaming itu ya, Mbak Devi ya.
Karena kan kalau di masa saya saja offline, apa namanya, kalau saya kebetulan kulitnya memang tidak terlalu terang seperti orang bule gitu misalnya. Ya.
Bahkan misalnya waktu itu saya berbulu, saya sampai dijauhi karena saya dibilang saya mirip salah satu hewan gitu misalnya.
Itu waktu TK bahkan memang.
Jadi karena memang pengetahuan-pengetahuan bahwa.
Etika terhadap sesama manusia sayangnya di masyarakat kita tidak ada hal.
Kurang ya, makanya etika itu harus kita tanamkan untuk anak anak kita ya dari kecil ya.
Nah, ini tidak terjadi karena anak-anak sekarang kan lahir dari orang tua yang memang juga tidak diajarkan tentang hal itu di masa kecilnya.
Oke, itu jadi concern besar juga ya justru Mbak Devi ya?
Oke, Mbak Devi, dengan adanya sekarang ini kan ada body shaming ini ketika orang melontarkan ungkapan ini si korbannya.
Bisa mengadukan kepolisian. Kemudian ada pasalnya juga, hati-hati bisa berujung bui, bisa dipidana penjara gitu.
Pendapat Anda apakah dengan adanya regulasi seperti ini, oke, ini akhirnya men-stop orang-orang yang sering sekali dengan body shaming?
Akankah ini bikin orang jerah atau enggak?
Saya setuju dengan aturan itu, paling tidak ini akan menjadi alarm sosial.
Namun ketika bicara hukuman, ketika pelakunya adalah remaja, menurut hemat saya anak dan remaja pelakunya.
Menurut hemat saya yang pantas dihukum bukan mereka, tapi orang tua mereka.
Caranya bukan dengan hukuman fisik penjara kurungan, tapi dengan denda atau kerja sosial.
Karena anak-anak dan remaja itu biasanya akan mengikuti tradisi yang ada di dalam keluarga.
Kalau keluarga tidak pernah mengajarkan, jangan heran kalau kemudian mereka mengikuti saja bagaimana pergaulan sosial yang terjadi.
Oke, tapi kalau dibilang terlalu sensitif, iya nggak sih? Misalnya itu kan cuma basa-basi, itu kan cuma bercandaan gitu.
Tidak bisa, tidak bisa, Mbak. Ini harus diajar.
Persoalannya etika itu tidak bisa hanya dihafalkan, harus diamalkan.
Persoalan di Indonesia adalah kelemahannya tidak pernah diamalkan.
Karena tidak ada satupun orang yang secara teladan itu menunjukkan hal tersebut.
Sederhana, di masa politik ini bagaimana kemudian orang-orang yang dewasa, elit-elit politik yang dengan tingkat ekonomi yang baik,
Lalu juga dengan tingkat pendidikan yang tinggi, itu bisa mengeluarkan kata-kata tidak pantas.
Menurut hemat saya ketika remaja sekarang juga mengeluarkan kata-kata yang tidak pantas di sosial media, bukan salah mereka.
Bukan kemudian kita mengatakan, oh ini milenial memang tidak santun, tidak apa dan sebagainya, tapi yang salah lah kita semua.
Sebagai orang tua yang tidak mampu memberikan teladan.
Oke, berucap beretika itu yang harus kita tanamkan sekarang ya.
Terima kasih Mbak Devi Rahmawati sudah bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Tuh kan ya, berarti nggak usah main-main, jangan main-main kalau misalnya nggak mau dipenjara gara-gara ngomongin soal body shaming.
Kita akan lihat seperti apa cuitan di media sosial terkait dengan body shaming ini.
Ini yang pertama dari akun @icatevani, masih aja ada yang body shaming padahal nggak kenal-kenal amat katanya.
Dan hahaha-nya di akhir kalimat.
Jadi maksudnya basa-basi tapi kayak menyakitkan.
Iza Rizky juga berikutnya, poin yang dapat kita ambil adalah, nah di dunia ini nggak ada niatan tuh orang buat body shaming.
Dia hanya ingin merasa dekat katanya dengan kita.
Namun pendekatan yang mereka lakukan kurang nikmat ya ternyata untuk didengar telinga.
Jadi mau dekat tapi.
Jadi kelihatannya kok jahat ya.
At Bilal Mardi berikutnya katanya body shaming itu kena pidana.
Tapi teman aku self body shaming, hukumnya apa dong?
Dan ini dia terakhir dari @imdamalia.
Hati-hati berkomentar di medsos, terutama kalau ngomongin soal fisik atau penampilan seseorang, nanti kamu bisa kena pidana.
Jadi mudah-mudahan semua orang sekarang sudah mengerti untuk berlaku, bersikap, beretika, tidak hanya di kehidupan nyata tapi juga di media sosial.